Saudara, pemerintah Kabupaten Tanah Datar berencana merelokasi 300 kepala keluarga yang menjadi korban banjir lahar hujan Gunung Marapi di Sumatera Barat.
Hal ini dilakukan sebagai langkah mitigasi mengurangi dampak resiko bencana.
Relokasi akan dilakukan sesuai kesepakatan dengan tokoh adat yang mewakili korban terdampak.
Ada 300 kepala keluarga yang menjadi korban bencana banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Korban yang direlokasi merupakan korban yang rumahnya mengalami rusak berat serta berlokasi di dekat sungai.
Tapi relokasi tidak dilakukan secara terpusat.
Oleh karena itu, Pemkab Tanah Datar akan berdiskusi dengan tokoh adat setempat sebagai pengelola tanah milik kaum.
Ini yang kami akan mengumpulkan yang pertama wali nagari, camat, dan juga tokoh-tokoh yang.
Yang memang bisa membantu kami untuk mensosialisasikan.
Apakah kita sudah punya data, Pak, berapa yang rumah yang harus direlokasi?
Jadi begini, tidak harus relokasi yang kita tempatkan, tapi kalau ada tanah kaumnya yang ada di situ, itu kan juga bisa kita bangun.
Berarti tidak harus terpusat ya, Pak?
Sementara itu, selain kebutuhan logistik, makanan dan air bersih,
BPBD Kabupaten Tanah Datar terus menyalurkan bantuan.
Pakaian untuk pengungsi bencana banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Sebelum disalurkan, bantuan pakaian yang datang terlebih dulu disortir di posko utama penanggulangan bencana.
Selain memilih pakaian layak pakai, petugas juga memisahkan pakaian wanita, pria, dan anak-anak.
BPBD menyatakan bantuan pakaian masih kurang mengingat banyaknya jumlah pengungsi.
Hingga kini terdata lebih dari 2.000 warga mengungsi.
Akibat bencana banjir lahar hujan.
Sesuai dengan jumlah pengungsi belum mencukupi.
Cuman kita harapkan mudah-mudahan ada bantuan lagi dari pemerintah kabupaten kota.
Dan juga dermawan-dermawan yang berniat untuk menyumbangkan.
Untuk korban bencana banjir lahar dingin di Kabupaten Tanah Datar.
Pak, total sampai saat ini berapa sih Pak yang masih mengungsi warga kita, Pak?